Saudara, Presiden Joko Widodo merespons hasil pemilu 2024.
Yang ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum atau KPU Republik Indonesia.
Jokowi juga bersyukur proses rekapitulasi suara nasional pemilu tepat waktu.
Ditemui saat kunjungan kerja di Pontianak, Kalimantan Barat,
Jokowi mengapresiasi proses rekapitulasi pemilu 2024.
Tak hanya itu, Jokowi juga menghargai kerja penyelenggara pemilu.
Pada Rabu malam, KPU mengumumkan hasil pemilu presiden Pileg.
DPR RI, DPD, dan DPRD.
Ya, kita patut bersyukur proses penghitungan, proses rekapitulasi.
Dan penghitungan suara tadi malam sudah selesai.
Dilakukan oleh KPU, saya sangat menghargai, mengapresiasi proses yang ada.
Dan kerja keras KPU, Bawaslu saya kira patut kita apresiasi.
Sehingga semuanya berjalan dengan baik dan tepat waktu.